Sidang penipuan perjalanan umroh oleh First Travel kembali digelar di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat. Agenda sidang masih mendengarkan keterangan sejumlah saksi.
Sidang dimulai sejak pukul 10 pagi dengan menghadirkan 11 saksi yang merupakan pegawai First Travel.
Masing-masing saksi menjelaskan tugas mereka selama masih menjadi pegawai First Travel.
Mulai dari petugas manifest, pengurusan paspor, tiketing, komunikasi dengan vendor, hingga kepala cabang kantor First Travel dari beberapa daerah.
Di antaranya Sidoarjo, Bandung, dan Bali.
Anissa Hasibuan, Andika Surachman, dan Kiki Hasibuan, ketiganya didakwa melakukan penipuan atau penggelapan terkait dengan perjalanan umroh. Rahmawati Putriana.
Kita ke Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat, sudah ada koresponden Albi Pratama.
Albi, selamat siang. Sebelumnya disebutkan sejumlah saksi para pegawai First Travel sudah hadir di persidangan kali ini.
apakah mereka mengungkapkan
Apakah mereka mengungkapkan adanya kejanggalan saat bekerja di First Travel?
Selamat siang Elvira, hari ini merupakan gelaran sidang ketujuh dari sidang kasus penipuan yang dilakukan oleh agen perjalanan umroh First Travel.
Di mana sidang ini sendiri dilakukan di Pengadilan Negeri Kota Depok, Jawa Barat.
Dan saat ini sidang masih berlangsung sejak dimulai pukul 10 pagi tadi.
Dan hari ini memang sebelumnya pada pekan yang lalu pada sidang ke-6.
Dinyatakan bahwa hari ini akan ada 13 orang saksi yang akan dihadirkan.
Tetapi dari 13 orang saksi tersebut hanya 11 orang saja yang hadir ke persidangan ketujuh hari ini.
Di mana 11 orang ini merupakan karyawan dari First Travel sendiri.
Mulai dari tingkatan staff, lalu manajer, dan juga kepala cabang.
Dan dari 11 orang saksi ini memang ditanyakan seputar peran ataupun tugasnya saat bekerja di First Travel.
Di mana beberapa di antaranya memang mengaku bekerja sebagai manifest entry data.
Lalu ada pengurusan paspor dan juga pengurusan visa, lalu ada tim komunikasi dengan pihak vendor.
Dan juga tim yang memang melakukan komunikasi langsung dengan para calon jemaah umroh sendiri.
Dan dari sejumlah keterangan saksi menyatakan bahwa kejanggalan-kejanggalan yang ditemukan.
Itu lebih kepada setoran yang seharusnya diberikan kepada sejumlah vendor di kawasan Arab Saudi.
Misalnya seperti hotel dan lain sebagainya yang sampai beberapa waktu terakhir sebelum kasus ini terungkap.
Itu belum juga dibayarkan kepada pihak vendor sendiri.
Dan sejumlah karyawan ini sendiri pun mengaku dari ukuran.
Gaji ataupun upah yang diberikan tidak ada masalah dan dibayarkan secara rutin.
Dan dari masing-masing staf memang memiliki beberapa nominal rupiah gaji yang berbeda.
Seperti misalnya staf mengaku mendapatkan gaji sekitar 3 juta rupiah.
Sedangkan untuk tahap manajer itu sekitar 4 juta sampai dengan 5 juta rupiah.
Dan untuk kepala cabang sendiri itu sekitar 6 sampai dengan 7 juta rupiah.
Di mana dari 11 orang saksi sendiri, di mana 3 di antaranya merupakan kepala cabang.
Agen First Travel sendiri yang berada di Sidoarjo.
Yang berada di Bandung dan juga berada di Bali seperti itu.
Dan ada satu hal yang diungkapkan oleh beberapa pihak sendiri yang dihadirkan sebagai saksi pada hari ini.
Di mana upah ataupun gaji yang diterima oleh Kiki Hasibuan yang tidak lain adalah
Direktur keuangan yang juga adik dari Anissa Hasibuan itu hanya sekitar 8 juta rupiah.
Dan itu tidak sebanding dengan ukuran ataupun hidup.
Gaya hidup yang dilakukan oleh Kiki Hasibuan selaku adik dari Anissa Hasibuan yang juga sama-sama hidup bermewah-mewah seperti itu.
Dan dari keterangan saksi-saksi ini memang belum mengarah kepada apakah ada mekanisme ataupun keterlibatan mereka.
Diatur oleh Andika Surahman ataupun Anissa Hasibuan dalam mengelola keuangan.
Yang mana uang tersebut disetorkan oleh sejumlah calon jamaah umroh.
Baik yang sudah langsung lunas ataupun yang secara dicicil seperti itu.
Dan Elvira, bahwa sebelumnya pada pekan lalu dinyatakan bahwa salah satu artis yang juga di-endorse oleh pihak First Travel yaitu Syahrini.
Dimungkinkan akan datang ke persidangan di pekan ini, tetapi bukan hari Senin ini.
Melainkan hari Rabu besok dan merupakan panggilan ketiga.
Dan jika nantinya Syahrini tidak juga hadir di panggilan ketiga pada hari Rabu besok,
Di mana sidang itu digelar merupakan sidang ke-8.
Maka pihak dari jaksa penuntut umum ini akan melakukan pemanggilan paksa kepada Syahrini sendiri.
Dan nantinya Syahrini juga bisa dikenakan pasal 244 KUHP terkait dengan ketidaksediaan saksi untuk hadir ke persidangan.
Dengan ancaman hukuman pidana minimal 4 bulan penjara. Begitu, Elvira.
Ya, Albi, kita tahu dalam sidang sebelumnya.
Banyak calon jemaah yang ditipu hadir di persidangan. Apakah respon serupa masih Anda lihat hari ini?
Ya Elvira, hari ini memang ada sejumlah korban yang merupakan calon jamaah umroh.
Yang melalui proses ataupun mengikuti agen First Travel sendiri di dalam ruang sidang.
Tetapi tidak seramai ketika sidang pertama kali digelar pada 19 Februari 2018 yang lalu.
Dan beberapa korban sendiri duduk di kursi-kursi.
Yang memang sudah disediakan di dalam ruang Cakra yang menjadi ruang sidang sendiri.
Tetapi tidak ada pengamanan yang terlalu ketat seperti yang dilakukan oleh pihak kepolisian beberapa waktu lalu.
Dan pada kali ini para korban ini cenderung lebih tertib dan lebih mendengarkan keterangan sejumlah saksi yang dihadirkan.
Walaupun ada tiga terdakwa yang juga dimasukkan ataupun dihadirkan ke dalam ruang sidang sendiri.
Yaitu Andika Surahman, Anissa Hasibuan, dan juga Kiki Hasibuan.
Dan memang fokus yang kita cari pada kesempatan kali ini adalah nantinya menanyakan kepada tim jaksa penuntut umum mengenai.
Aset-aset apa saja yang sudah berhasil disita dari pihak First Travel sendiri?
Karena sejauh ini informasi yang sudah saya dapatkan baru sekitar 50 miliar rupiah saja aset yang berhasil ditemukan seperti itu.
Dan total kerugian yang memang dialami oleh sekitar 63.300 calon jamaah umroh yang mengikuti agen First Travel ini sendiri.
Hampir 1 triliun, yaitu sekitar 900 miliar.
Dan nantinya juga kita akan menanyakan apakah ada aset-aset yang dimiliki oleh para petinggi First Travel sendiri.
Terkait dengan kepemilikan aset yang berada di luar negeri. Seperti itu, Elvira.
Baik, Albi, kita tunggu perkembangan terkini lainnya dari ruang sidang. Terima kasih informasi Anda siang ini.